Saat ini saya berada di Indonesia Convention Exhibition di BSD City, Tangerang Selatan.
Di mana saat ini tengah berlangsung pameran ikan hias terbesar di dunia.
Dan juga pameran green living terbesar di Indonesia.
Di sini pengunjung bisa membeli ikan hias khas Indonesia.
Mulai dari ikan mas koki, kemudian ada juga koi, arwana, dan juga ikan lohan.
Dengan harga yang bervariasi mulai dari yang paling murah hingga yang cukup mahal.
Atau bahkan termahal.
Salah satunya adalah ikan lohan yang ada di dekat saya saat ini.
Ini dijual per ekornya seharga 20 juta rupiah.
Nah, bagi Anda memang pecinta ikan hias, di sini Anda bisa memuaskan kebutuhan Anda.
Tidak hanya membeli ikannya saja, namun juga bisa membeli sejumlah pakan.
Dan bahkan bisa mendapatkan dekorasi seperti aquascape yang bisa digunakan.
Untuk menghias akuarium ikan hias Anda yang Anda punya di rumah.
Nah, baru saja acara ini dibuka oleh Menteri Kelautan.
Dan Perikanan Bapak Edi Prabowo.
Di mana acara ini sendiri akan berlangsung hingga tanggal 1 Desember 2000.